Abang tetap harus nabung biar punya rumah sendiri, biar nggak ngontrak terus.
Eh, Bang Udin.
Ih, aku gak sakit.
Amin sama Ineke besuk Ani.
Ih, Bang Udin salah.
Yang bener itu aku sama Neng Ineke besuk Amin yang lagi sakit.
Berarti nyak salah.
Kaos Bang Udin bagus deh.
Nanti beli lagi ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bu, tahu nggak? Rumahnya Babe Naim kan mau dijual.
Kok Bunga tahu? Iya, tadi Bu.
Daripada kamu usaha sakit tapi nggak sakit sakit.
Mendingan kamu pura-pura sakit, Pur.
Bener juga lu.
Sakit, Pur.
Mas Pur kenapa?
Kayaknya gara-gara kehujanan kemarin.
Gue sekarang jadi.
Sakit juga.
Mungkin baru gejala.
Ini, Ineke punya obat flu.
Mas Pur jangan sakit kayak Kang Amin.

Bang Deddy, mau dua ya buburnya?
Iya, kalau dipegang pakai tangan kan repot.
Ya, tunggu ya.
Bang Deddy, emang bener rumah Babe mau dijual?
Itu dia, gue kagak setuju.
Kalau Bang Deddy nggak setuju, Babe nggak jadi jual.
Kan lo tau sendiri, babe orangnya keras.
Badannya yang keras.
Bukan badannya, tapi wataknya, tabiatnya.
Ya, lu ngajak ngomong mulu sih, jadi kebanyakan nih.
Aduh, Bun Bun ada apaan sih?

Mana kecoanya?
Ih, ini kan kecoanya.
Udah mati nih.
Ih.
tapi itu pun juga gak oke

Gue langsung meluncur ke rumah.
Dah Ineke.
Kita sarapan apa ya?
Tadi Tati nanya ke Bang Deddy.
Rumah Babe beneran mau dijual?
Kata Bang Deddy jadi.
Iya, mau dibikin perkantoran katanya.
Iya, kenapa sih?
Kalau beneran jadi mau dibikin perkantoran.
Kan abang bisa ngelamar jadi satpam.
Masih lama yang, belum tentu kejual juga rumahnya.
Kamu udah lama ya nunggunya?
Enggak, baru aja.
Untung belum lama.
Coba kalau lama, ntar kamu dilalerin.
Humor gue nggak lucu ya? Enggak.